Seorang pesepeda berusia 62 tahun meninggal dunia saat tengah bersepeda di Jalan Layang Nontol, Kampung Melayu, Tanah Abang, Jakarta.
Ia ditemukan tak sadarkan diri dengan kondisi duduk bersandar ke dinding jalan layang.
Pesepeda kemudian langsung dievakuasi petugas ke IGD Rumah Sakit Tarakan, Jakarta Pusat.
Namun sayang, nyawanya tak dapat diselamatkan.
Pesepeda ini diduga meninggal dunia akibat serangan jantung.
Sementara itu, warga di kawasan Desa Bringin Bendo, Kecamatan Taman Sidoarjo, Jawa Timur,
Minggu pagi dikejutkan dengan temuan jenazah seorang pegoes yang terbaring dan masih menjepit sepedanya.
Jenazah dievakuasi petugas untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Polisi menduga korban mengalami serangan jantung ketika sedang bersepeda hingga akhirnya terjatuh.
Serangan jantung saat berolahraga kerap terjadi.
Jangan sampai niat untuk menjaga kesehatan justru menjadi mematikan.
Dokter spesialis jantung dan pembuluh darah Vito Anggarino Damai mengatakan,
Serangan jantung, henti jantung, atau konslet jantung bisa terjadi kapan saja.
Karena itu sebaiknya olahraga dilakukan secara bertahap dan tidak memaksakan diri langsung berolahraga berat.
Pengecekan jantung secara berkala juga penting untuk mengetahui bagaimana kondisi dan kemampuan.
Jantung agar kita tidak melewati batas kemampuan jantung.
Yang harus diperhatikan adalah kemampuan jantung setiap orang berbeda-beda.
Maksimal heart rate itu sebenarnya adalah 220 dikurang usia dikali 85%.
Itu adalah batas maksimal kita sebenarnya yang optimal untuk kita bisa olahraga.
Nah, ketika kita baru mulai awal olahraga, ya jangan langsung maksimalnya dong, ya kan, pasti harus bertahap juga.
Dan kalau orang-orang yang sudah punya pengalaman lari, mereka pasti sudah mengenal nih.
Ada zona 1, zona 2, zona 3, itu berdasarkan dari heart rate mereka.
Penggunaan smartband juga bisa membantu memantau bagaimana detak jantung.
Waspada jika detak jantung telah menyentuh angka 180 detak per menit.